Sementara itu, pasca banjir bandang di Kabupaten Pesisir Selatan,
Warga terdampak banjir mengeluhkan listrik yang masih padam.
Mereka mengaku kesulitan menjalankan aktivitas sehari-hari.
Terlebih di bulan Ramadan.
Saat ini, petugas PLN tengah memperbaiki infrastruktur jaringan listrik.
Di lokasi terdampak banjir bandang.
Pemerintah Provinsi Sumatera Barat telah menetapkan status tanggap darurat tingkat provinsi.
Guna mempercepat penanggulangan bencana banjir dan tanah longsor di 5 kabupaten kota.
Masa tanggap darurat berlangsung selama
14 hari terhitung mulai tanggal 10 Maret 2021.
Selama tanggap darurat, pemenuhan kebutuhan mendasar.
Bagi semua korban terdampak banjir dan longsor akan diutamakan.
Pengerahan alat berat untuk membuka jalan menuju daerah yang masih terisolasi.
Serta pendataan terhadap infrastruktur yang rusak.
Juga akan jadi fokus utama selama tanggap darurat ini.
ternyata olas empat badr itu juga ikutsis dan terlalu juice dalam operasi kom extraterrestri
dan disebabkan ini juga suatu menyerang makhluk sekitar somali met posting agama normal dari
Bupati nanti. Nah, alhamdulillah.
Bahkan kebutuhan masyarakat, karena masyarakat rumah ada yang tertimbun.
Rumahnya daripada tidak bisa didiami, otomatis.
Sebanyak 27 orang meninggal dunia.
Akibat banjir dan longsor yang melanda 5 kabupaten kota di Sumatera Barat pada 7 Maret lalu.
Dari total korban meninggal dunia, 24 di antaranya di pesisir selatan.
Dan 3 korban lainnya di Kabupaten Padang Pariaman.
Korban yang masih hilang juga di pesisir selatan.